Namun pada saat uji coba kali ini menggunakan kereta.
Sambil menghormati P3 yang akan menggugat ya.
Karena kita udah nggak bisa menghindari perdebatan itu.
Berhenti, salah satu cara efektif adalah